Terpilihnya Emmanuel Macron sebagai presiden Prancis diharapkan membawa perubahan besar kepada dunia.
Hampir setahun menjabat, masih banyak pekerjaan rumah yang masih harus dijalankan.
Janji-janji kampanye yang membawa perubahan secara global pun harus segera ditunaikan.
Setelah memenangkan pemilu pada 7 Mei 2017, Macron mulai dikenal publik.
Terpilih di usia 39 tahun, membuatnya menjadi presiden termuda dalam sejarah Prancis.
Pada masa kampanye, Macron berjanji akan membawa perubahan secara global.
Dengan cara berpihak pada kesatuan Uni Eropa, pro-imigran, serta pro terhadap perubahan iklim.
Sementara rivalnya Marine Le Pen menganut paham anti globalisasi, sangat nasionalis, anti-Islam, serta anti-imigran.
Saat ini Prancis tengah fokus memperbaiki.
Permasalahan global, termasuk berupaya meningkatkan hubungan bilateralnya dengan Indonesia.
perbaiki permasalahan global termasuk berupaya meningkatkan hubungan bilateralnya dengan indonesia
Asia Pasifik. Salah satunya adalah ternyata Indonesia. Selain tentunya China, India, Jepang, dan Korea Selatan.
Nah, ini adalah kesempatan sebenarnya. Ya, harapannya tadi dia bilang frekuensi akan coba ditingkatkan untuk berkunjung setahun sekali.
Dia merefernya ke Cina, tapi mungkinkah para diplomat kita bisa meyakinkan bahwa Indonesia juga salah satu yang akan dia kunjungi?
Kini Macron lebih berfokus memberikan pengaruh secara global dengan cara meningkatkan soft power.
Atau pengaruh persuasif non-militer.
Terpilihnya Macron sebagai presiden Perancis diharapkan membawa angin segar bagi perubahan.
Baik secara regional maupun secara global.
Apalagi setelah peristiwa Brexit dan gangguan keamanan global.